وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم. Ya, karena setan akan masuk ke mulut yang terbuka. Hadis riwayat Bukhari, Muslim.
Bulan ibu kita mengandung kita.
Itu bukan hal yang mudah.
Penuh dengan rasa cinta.
Ibu kita tidur dalam keadaan tidak nyaman.
Madep kanan susah.
Telentang pun tidak enak.
Dengan nyaman di perutnya.
Bukan hanya sampai situ.
Taruhannya adalah nyawa.
Apabila diberikan pilihan.
Pada saat engkau melahirkan.
Apa yang kau pilih?
Pasti mereka lebih memilih.
Untuk menyelamatkan nyawa anaknya.
Begitu terlahir sang jabang bayi.
Bahkan beliau bersihkan kotoran kita.
Pada saat kita tertidur.
Satu nyamuk pun menggigit kita.
Dibiarkan kita tidur.
Lebih dahulu, baru dia tidur.
Dia tidak izinkan.
Perut kita dalam keadaan kosong.
Sehingga kita tidak kehausan.
Apa terpikir oleh kita seperti itu?
Orang tua kita ibu ini.
Merasakan 10 kali lipat.
Lebih sakit daripada kita.
Namun pada saat kita beranjak besar,
Berasa kita lebih hebat dari orang tua kita.
Berasa kita lebih kuat dari orang tua kita.
Sedikit saja orang tua kita.
Memerintahkan untuk mengambil sesuatu.
Jawaban kita nanti dulu.
Kalimat ah ini tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Berkah dari diri kita.
Naudzubillah min zalik.
Begitu bertemu dengan Ibnu Umar, beliau tanya,
Ya Ibnu Umar, sudahkah saya balas jasa orang tua saya pada saat saya menggendong orang tua saya untuk berhaji?
Apa jawaban Ibnu Umar?
Lah, tidak sedikit pun satu tetes darah ibumu pun yang terlahir yang sudah engkau balas jasanya dengan apa yang sudah engkau perbuat.
Jangan sampai kita berjalan di atas muka bumi ini tanpa redho dari orang tua.
Redallahu wa redha walidain.
Redhonya Allah, redhonya orang tua.
Na'udzubillah min zalik apabila kita berjalan di atas muka bumi tanpa redhonya orang tua.
Gue punya emak kayak emaknya Apoy.
Lu masih enak, Tom.
Masih punya nyokap.
Gua dari bayi gak pernah tahu siapa nyokap gua.
Apoy belum bisa bahagiain emak.
Apa masih nyusahin emak?
Mandi lu lama banget.
Gue yang disalahin.
Lu kayak mandi cepet aja lu.
Sabun aja dihabisin sama lo semua.
Sampo juga lu.
Ah, elah lu.
Ini Om, tahiyat akhir.
Badannya tegak lurus.
Telapak kaki kiri.
Dimasukkan ke bawah kaki kanan, Om.
Telapak kaki kanan nih, Om.
Menghadap ke arah kiblat, Om.
Badannya tegak lurus.
Sikutnya juga ditekuk, Om.
Kaki Om harus begini.
Ini emang harus kayak begini?
Sakit, Om, kalau harus posisi jempol kakinya begini.
Ini Om, ini gara-gara belum terbiasa, Om.
Harus ikutin tata cara Rasulullah nih, Om.
Jadi menghadap kiblat. Sakit. Om.
Badannya Om Ovi juga harus agak tegak, Om.
Pelan-pelan ya, Om bakal berusaha.
Biar sholatnya benar.
Jari telunjuk Om Ovi.
Dinaikin, Om, diangkat.
Bisa juga om ya.
Sholat kayak Rasulullah.